Memasuki tahun politik, berbagai tantangan dihadapi Istana Kepresidenan untuk mewujudkan pemilu legislatif serta pilpres yang kondusif, aman, dan berkualitas.
Di samping situasi politik yang kian menghangat, istana juga harus menjawab berbagai kritik yang diajukan kepada pemerintah.
Dan semuanya kalau mengkritik itu ya ada datanya, berbasis data.
Dan bisa mencarikan solusi alternatif.
Kalau enggak itu apa namanya?
Yang bisa ganti presiden itu rakyat.
Kalau rakyat itu mempunyai kehendak ya bisa.
Kalau rakyat nggak mau ya nggak bisa.
Yang kedua ada kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Masa pakai kaos itu bisa ganti presiden, nggak bisa.
Inilah curhatan Presiden Joko Widodo saat menghadiri konvensi Galang Kekuatan Joko Widodo.
Di Bogor, Sabtu 8 April lalu.
Bukan tanpa sebab ucapan ini muncul.
Mungkin Presiden gerah dengan gerakan tagar 2019 ganti presiden di media sosial melalui kaos dan gelang yang beredar.
Ditambah terpaan isu yang menyerang kebijakannya.
Pidato Presiden Joko Widodo yang berapi-api itu seakan menandakan bahwa suasana kontestasi politik di level paling atas sudah mulai memanas.
Kendati memuncaki hampir semua survei, namun bukan berarti Presiden Jokowi bisa dengan mudah kembali melenggang di puncak kuasa.

Serangan demi serangan dari lawan politik terus berdatangan ke tembok istana.
Mulai dari isu hutang yang terus menggunung, infrastruktur yang ambisius, sampai rencana sebagian kalangan di Dewan Perwakilan untuk menggulirkan hak angket terkait serbuan tenaga kerja asing.
Belum lagi beberapa isu lama yang kembali direplikasi seperti kebangkitan komunisme ataupun kriminalisasi ulama.
Selain harus meladeni berbagai serangan politik, tuntutan pemerintah untuk mewujudkan pemilu dan pilpres yang damai, adil, dan berkualitas.
Juga menjadi tantangan yang tak mudah.
Apalagi serbuan hoax dan ujaran kebencian diprediksi bakal terus merajalela jika tidak ditangani dengan baik.
Belum lagi politik biaya mahal yang membuat banyak calon kepala daerah harus berurusan dengan KPK.
Bagaimana Istana Kepresidenan menjawab tantangan di tahun politik?
Kita simak wawancara khusus dalam layar pemilu terpercaya berikut ini.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Seperti pengantar tadi, bagaimana Istana Kepresidenan menjawab tantangan di tahun politik ini?
Sudah bersama saya saat ini ada Kepala Staf Kepresidenan Jenderal TNI Purnawirawan Muldoko.
Terima kasih Pak Muldoko sudah datang.
Meskipun presiden lagi jalan-jalan keluar kota, tapi tetap sibuk Pak ya, capek sekali hari ini.
Bukan jalan-jalan, menjalankan tugas.
Menjalankan tugas. Ini bahasa wartawan jalan-jalan Pak, karena kita suka ikut jalan-jalan.
Kemudian tidak hanya Pak Muldoko yang ada di sini karena kita juga sudah ditemani oleh Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Mas Hanta Yuda.
Terima kasih Mas Hanta.
Selamat malam Bapak-bapak sudah bergabung di layar pemilu terpercaya.
Kita akan berbicara, Pak Muldoko, hal-hal yang menjadi pertanyaan-pertanyaan publik.
Bahkan kita akan mulai dulu nih Pak, dari sesuatu yang beberapa waktu terakhir viral Pak.
Tagar 2019 ganti presiden.
Mungkin Pak Muldoko sudah banyak ditanya orang, tapi saya belum nanya ke Pak Muldoko.
Sebelum saya akan minta penjelasan Pak Muldoko, kita putar cuplikan pernyataan Presiden Jokowi dan juga dari kubu oposisi berikut ini.
Gerakan 2000.
Ganti presiden sah, legal, konstitusional.
Seperti sah legal konstitusional gerakan yang ingin Pak Jokowi dua periode.
Meskipun belum masuk masa kampanye ya.
Enggak, kenapa? Karena kampanye itu definisinya empat.
Visi, misi, program, ajakan memilih.
Ngajak sopo, kita nggak ada calonnya gitu.
Jadi ini bukan kampanye.
Buat kami ini akan baik buat pembangunan bangsa dan kedewasaan demokrasi kita ke depan.
Satu hal, saya lagi pakai kata durian runtuh.
loh.
Dan semuanya kalau mengkritik itu ya ada datanya, berbasis data.
Dan bisa mencarikan solusi alternatif.
Kalau enggak itu apa namanya?
Yang bisa ganti presiden itu rakyat.
Kalau rakyat itu mempunyai kehendak ya bisa.
Kalau rakyat nggak mau ya nggak bisa.
Yang kedua ada kehendak dari Allah.
Nah, ini yang viral, Pak Muldoko.
Sebelum saya tanya mengenai kenapa Pak Presiden begitu terlihat.
Kalau kita melihatnya agak kurang biasa nih.
Agak terlihat emosional gitu, berapi-api.
Tapi di tahun politik ini sebelum masuk ke isu ini.
KSP sendiri punya banyak tugas nggak sih Pak di tahun-tahun politik?
Khusus kemudian ditugasi oleh Presiden Jokowi untuk menangani hal hal tertentu gitu, Pak?
Sebenarnya tidak secara otomatis ya.
Karena persoalan itu sejatinya tidak masuk dalam domain tugas secara langsung gitu ya.
Maksudnya begini, kita di sana memang menyelenggarakan komunikasi politik.
Salah satu tugasnya ya.
Berikutnya mengelola isu-isu strategis gitu ya.
Yang ketiga adalah mengevaluasi dan memonitor semua proyek proyek strategis nasional.
Tetapi yang berkaitan dengan tagar ganti presiden itu relatif bukan tugas kita.
Tapi harus direspon, Pak, karena publik bingung juga mau tanya ke siapa.
Kalau kita lihat Pak, tagar ganti 2019 ganti presiden yang kemudian menjadi viral.
Bahkan menjadi gerakan baru gitu.
Kita lihat bersama respon presiden terlihat begitu berapi-api gitu, Pak.
Menurut Pak Muldoko ini respon biasa saja atau memang kelihatannya presiden memang menaruh concern yang cukup besar ya Pak?
Enggak, biasa aja.
Bercanda kan, presiden kan bercanda.
Masa bercanda lucu-lucu gitu?
Itu kan bercanda itu.
Jadi cara memaknainya aja gitu ya.
Presiden basically enggak apa itu enggak emosional.
Selalu saya katakan ya.
Di mana beliau berbicara.
Seorang pemimpin berbicara di depan prajuritnya.
Oh, pasti ada tekanan-tekanan gitu.
Itu memang begitu.
Ini prajuritnya presiden ya?
Ya, itu kan relawan ya.
Relawan bagi beliau ya kan.
Itu sebuah kekuatan yang datang dari bawah yang tidak dibentuk ya.
Membentuk dirinya sendiri gitu.
Sama waktu kita menjadi komandan, menjadi panglima.
Juga gitu kalau berbicara depan prajurit.
Ya seperti itulah.
Jadi konteksnya memang konteks internal gitu.
Tapi menurut Pak Muldoko sendiri, presiden pernah bisik-bisik atau bilang atau curhat gitu lah ke Pak Muldoko.
Wah, serem juga ya Pak Mul ini ya.
Kalau melihat gerakan ini semakin besar.
Tidak ada concern atau tidak ada kekhawatiran, ketakutan yang berlebihan.
Seperti banyak orang bicarakan gitu, Pak Mul?
Bagi presiden itu yang penting adalah bagaimana memberikan pelayanan yang terbaik.
Persoalan hasilnya seperti apa?
Nanti gitu ya.
Tapi bagaimana meningkatkan tingkat kepuasan bagi para kepada publik itu yang utama gitu ya.
Dan Anda lihat memang ini bukan serangan dari oposisi yang begitu perlu atau begitu membahayakan buat presiden.
Meskipun reaksinya seperti itu ya.
Buktinya kan by data kita berbicara ya.
Menurut Anda lawan Anda kubu oposisi memakai data atau hanya.
Insinuasi reaksi emosional aja Pak Mul kalau melihat.
Saya katakan pakai data bahwasanya presiden ternyata kan naik ya.
Itu apa, kepuasan publik naik gitu.
Ya memang mungkin bagi saya tidak mau mengatakan lawan politik ya.
Partner demokrasi lah.
Mungkin melihat bahwa apa yang dilakukan Pak Presiden itu begitu kelihatan.
Di lapangan.
Respon publik juga begitu antusias.
Kalau Mas lihat ke lapangan, wah luar biasa itu.
Histeris tuh ibu-ibu kalau udah ketemu Pak Presiden tuh.
Pada saat membagikan Bang.
Pada saat membagikan itu sertifikat itu teriak itu.
Ingat sertifikat, ingat Jokowi.
Itu udah bahasa mereka itu.
Itu yang kemudian menjadi apa namanya, itu nanti juga ada kritik-kritik juga di Pak Mul.
Masalah-masalah sertifikat.
Tapi kalau kita ke Mas Hanta dulu.
Kalau melihat reaksi presiden.
presiden seperti itu
Menurut Mas Hanta sendiri, Anda melihat presiden memang apa yang mencoba ditampilkan presiden?
Dengan berbicara yang kalau kita melihatnya agak lebih keras daripada biasanya ini Mas Hanta.
Ya, tapi poinnya memang secara konstitusional betul.
Ketika Presiden Jokowi mengatakan yang bisa mengganti presiden adalah rakyat.
Itu jelas secara konstitusional.
Tetapi juga dari pihak di luar pemerintahan untuk mengatakan mengganti kata oposisi.
Ya sebagai ikhtiar politik, usaha ya juga boleh-boleh saja sebenarnya.
Soal publiknya tergantung lebih menyukai tagar yang mana kira gitu.
Tapi secara konstitusional begini.

Kalau kaidah fikihnya dalam Islam itu.
Ini hukumnya mubah soal ganti presiden.
Boleh ganti, tapi boleh juga lanjutkan.
Jadi hak konstitusional kalau rakyat ingin lanjutkan lebih banyak berarti Presiden Jokowi bisa lanjutkan.
Tapi itu tidak menggambarkan ketakutan dari seorang petahana melihat konstelasi kubu oposisi seperti ini.
Menurut saya itu wajar kan.

Kompetisi itu ada yang ingin mengganti Pak Jokowi, tapi juga ada yang akan mempertahankan Pak Jokowi.
Yang 2024 baru tidak bisa, itu wajib diganti.
Kalau 2024 wajib diganti Pak Jokowi. Konsensus.
Kalau 2019 tidak wajib.
masih sunnah ya
Artinya bukan mubah, boleh, boleh ganti, boleh tidak.
Boleh ganti, boleh tidak.
Kalau ternyata rakyat menghendaki Pak Jokowi lanjut, ya bisa lanjut.
dan reaksi presiden itu wajar sekali
Tergantung pada masyarakat.
Ya, sebagai respons menurut saya masih dalam takaran yang wajar.
Sama halnya dengan pihak oposisi juga masih wajar wajar saja.
Yang penting tidak melanggar koridor hukum.
Sebagai upaya ikhtiar strategi komunikasi politik ya belum tentu juga efektif kan.
Menurut saya bentuk respon saja.
Kalau kita buka handphone kan, wah Pak Jokowi dengan kaos aja kok jadi takut gitu ya.
Hal-hal seperti itu kan juga banyak sekali kemudian di media sosial ramai.
Tapi kalau kata Pak Mul tadi, ini bukan menjadi hal yang quote unquote Pak Mul ditakuti oleh presiden.
Pak Presiden itu hanya bercanda ala presiden aja.
Agak keras-keras sedikit tapi kan di depan relawannya.
Ada satu hal lagi, Mas Hanta.
Yang kemudian juga belakangan ini menjadi salah satu senjata politik.
Bagi lawan politik untuk bisa menyerang presiden.
Bahkan katanya kabarnya presiden akan diangketkan tentang hal ini.
Yaitu tentang perpres soal tenaga kerja asing.
Kita akan bahas masalah ini Pak Mul di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.